Penambahan cuti bersama dilandasi kepentingan pertumbuhan ekonomi dan pariwisata.
Baik, untuk secara umum pemerintah UK dan pemerintah devolved regions ini maksudnya Wales dan Irlandia Utara.
Itu rasio pajak bukannya meningkat tapi malah mengalami penurunan.
Cara sang pemilik alam.
Karena ke depan kompetisi global itu semakin kompleks.
Meskipun sebagian orang pada awalnya menghindari kenaikan suku bunga dengan suku bunga tetap yang rendah.

Karena tadi raw material yang tidak diekspor mentahan.
Rasulullah selalu memberikan contoh kepada seluruh umatnya untuk bisa mandiri.
Yang selama ini malu untuk keluar dari rumah, kini terbit keberanian dalam diri.
Suhu panas atau teriknya cuaca yang ada di negara tetangga seperti Malaysia.
Yang dibesarkan dari keluarga miskin.
Nah, saya kira memang kita sampaikan waktu itu kepada Kemendikbud.
Khususnya di Jakarta dan sekitarnya.
Oke, sebenarnya ada data dari Asosiasi Penyedia Jasa Internet Indonesia ya.
Merujuk pada rekomendasi dari Ice Inquiry di negara bagian tersebut.
Jadi gerakan tunanetra mengaji ini memang fokusnya pada belajar atau kegiatan belajar mengaji.
Tapi lu kalau ditawarin lagi datang ke OVJ mau gak? Aduh.
RK mengajak Bonge karena dinilai memberi pengaruh positif kepada masyarakat dalam berekspresi.
Been kidnapped and you need to pay a ransom and really scary things like that.
Dari pemerintah dan kita semua ya untuk keluar dari pandemi itu sendiri.
Sang eksekutor Richard Eliezer atau Bharada E dituntut penjara 12 tahun.
Dengan Al-Quran ini menjadi cahaya penerang hidup mereka.
Kunci keberhasilan lain yang tak kalah penting adalah penyelesaian persoalan dengan cara kekeluargaan.
Pekerjaan di sektor infrastruktur.
Menyambut festival ini, salah satu hotel di Surabaya.
Terus di sini juga kebetulan kan lagi heat wave juga.
Jadi memang lebih confident gitu.
Persen UMKM kita ini berkontribusi pada PDB nasional.
Tetapi jangan sampai seperti sekarang ya.
Tadi Pak Saiful sempat menyebutkan di daerah ini juga ada beragam begitu reaksinya.
Sehingga itu sedikit banyak mempengaruhi kinerja perdagangan.
Mereka harus mengembalikan inkubator.
Benar-benar tahu di mana posisi nyamannya.
Ada beberapa isian kue bulan yang dijual.
Mungkin bisa dikatakan, Kak, beberapa peserta di Baitul Qurro ini.
Minta pengurangan utang dari negara maju.
Dan juga kemudian harinya kita panen lombok.
Ade menyentuh banyak hati orang tua anak tunanetra.
Saya lagi-lagi tidak ada solusi yang instan besok masalahnya akan selesai. Gitu.
Kayak Garuda itu selalu gue kritik.
Dan Anda mungkin diharuskan mengasuransikan aset Anda.
tadi kalau bicara pekerjaan formal itu ya informal dan formal itu ada dua ya informal dan formal
Seharusnya dilakukan kenaikan kepatuhan.
Kita mendorong agar terjadi saja dialog saja, menyiapkan ruang dialog saja sangat-sangat sulit sekali.
Lalu kenapa ya banyak dari kita yang masih memilih untuk mengkonsumsi minuman kemasan sehari-hari?
Sehingga konsumsi bandrek yang terlalu
Ya, sama-sama. Salam dari Bangkok.
Jadi nggak yang kalau anak zaman sekarang bilangnya anti mainstream gitu.
Dan pelajaran agama, anak-anak ini juga mendapat pengetahuan tentang bahasa Arab.
Kalau Daniel udah dibeli sama tim lain.
Pertama, caleg Partai Golkar Abraham Sirajaya.
Hari. Jadi mungkin ya itu jadi batuk. Apalagi kan mamanya makan gorengan, kerupuk, jadi kan.
Stick drone dari salah satu fotojurnalis.
Sampai COVID ini selesai.
Bahkan pihak polisi sudah melarang atau memberhentikan event yang seharusnya dijalankan 3 hari menjadi 2 hari saja.
Masih banyak pemerintah daerah yang membuat ruang terbuka publik.
Seperti apa nih pemerintah harus ikut berperan dalam memberikan support bagi para petani cabai?
Nah, karena itu kita berharap Kemendikbud untuk berkolaborasi.
Perhitungan itu kan year on year ya.
Memang tidak ada kaitannya dengan kejuaraan balap yang ada di sirkuit Mandalika.
Jadi anak-anak yang terlahir dari keluarga miskin.
Satu, kedua, angkutannya terlalu banyak.
Dari Pusat Keamanan Cyber Australia.
Jadi semua kuncinya itu ada di pembinaan.
Gempa ya semalam memang semula diperkirakan tidak berdampak signifikan.
Kalau itu tadi Jakarta yang Anda sebutkan, bagaimana dengan Indonesia sendiri?
Yang mencapai hampir 500 triliun.
Menurut saya apa Sintayong pernah saya puji juga gitu kan.
Jadi sebaiknya memang fokus saja pada penyidikan.
Had a $5,000 loan over a 2-year period.
Earning loss di berbagai tempat.
Karena semuanya sekarang ini ngerem untuk tidak ekspor bahan pangannya, baik gandum,
Ya, itu semua yang disebut tadi saling berkaitan ya. Yang pertama tentu saja.
Tidak hanya komik saja, Kakak Rental Book yang berdiri sejak tahun
Mengeja huruf per huruf Quran Braille.
Terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan.
Terus gue akhirnya waktu itu.
Namun bedanya pada saat ini pemerintah Inggris itu lebih confident.
Kemudian saya bilang bahwa bisa ini kita tinggal, tapi daya baterai lampu ini juga tidak akan lama, paling hanya 1 jam atau 1,5 jam.
Merawat anak-anak, rasanya anak-anak nggak bakal bersekolah. SD saja mungkin nggak bakal lulus. Kalau
Just as part of doing business with.
Karena ternyata tingkat produksi PT Timah sendiri menurun.
Mereka menyelenggarakan berbagai kegiatan dan kompetisi skala nasional.
Seperti makan dan peralatan belajar para santri.
Nah, yang kedua adalah media atau sosialisasi yang dianggap paling membantu untuk mengenal calon.
Sekarang kita bergeser ke Klaten, Jawa Tengah.
Selain melihat anak-anak Baitul Quro bisa belajar hal baru.
Artinya tolak ukurnya harus dirubah ya.
Jadi adanya kampanye publik ini cukup berperan besar dalam.
Tapi sempat juga ada kenaikan kasus.
Yang nggak ada parameternya.
Infrastruktur kalau dibangun berarti ada kontraktor yang menang, ada kemudian masyarakat yang bekerja untuk membangun.
Sementara Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal dituntut hukuman penjara 8 tahun.
Bikin perut kenyang, hati senang.
Jadi kegiatannya nanti pengerukan saluran, terus penataan lingkungan.
Dan ini juga mencerminkan bahwa sourcing supply-nya itu sudah membaik.
Sementara bagian dalam atau jeroan selanjutnya dibersihkan.
Yang 1,4 itu adalah pinjaman harian.
Hidayatullah Jakarta, Ridwan merasa harus membagikan.
Masih, tapi ikut latihan di luar-luar juga.
Jika Anda memasukkan jumlah pinjaman dan tingkat bunganya.
Baik, kemudian upaya selanjutnya yang akan dilakukan oleh keluarga seperti apa nih, Mbak?
Utang BUMN, dengan utang.
Selain tentu presiden luar biasa.
Meski pemerintah menyediakan tenda darurat yang lebih tertutup.

Tapi kalau kita baca visi misinya,
Rata-rata itu anak SMA, SMP gitu.
Dari yang awalnya hanya sejumlah jari, kini ada 300-an siswa tunanetra mengaji.
Atau darah hewan yang terinfeksi seperti tikus, sapi, anjing, dan babi. Ya, jadi musim
Bendungan sampai hari ini 29, tapi sampai akhir tahun nanti tambah lagi 9, berarti 38.
Jangan kemudian kita kayak human trafficking.
Tapi juga kegiatan produktif harus makin menimbulkan nilai tambah.
Tapi kita minimal bisa merasakan kenikmatan Allah yang ada.
Yang ketiga adalah eksposur berkaitan dengan.
Pertumbuhan ini dicapai Indonesia di tengah gangguan rantai pasok dunia akibat krisis geopolitik perang Rusia dan Ukraina.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia terakhir ada di minus 0,74%.
Nah, kalau lewat kualifikasi 2004 kan?
Gigi berlubang, ya, kemudian juga kegemukan.
Blended learning itu tetap harus kita laksanakan.
Gitu. Gara-gara suhu saja, bayi itu akan banyak masalah yang akan dihadapi.
Dana asing melalui investor akan mengalami hambatan.
Paling rata-rata SD.
Terus sausnya juga sesuai selera nih.
Ditemukannya titik terang agar tidak ada simpang siur lagi dalam kasus ini.
Dan hasilnya juga bagus. Dan saat ini proyek kedua adalah di Sukowati, kita lakukan CCUS juga.
Masih kali ini kembali bersama saya Avandi Wiridinata, si paling sport 07, dan ada rekan saya.
Di mana lokasi berada di daerah yang sempit, tidak bisa dijangkau oleh alat pemadam yang bisa tinggi atau misalnya bronto.
Apakah sudah ideal di tengah pandemi COVID-19 ini?
Akses untuk mendapatkan training-training.
Nah, pagi-pagi di Kota Tegal ada makanan khas yang ada kalau pagi hari.
Seperti Heri Cahyono, pengajar tunanetra mengaji.
Contoh nikel, 7 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu.
Di dalam APBN diasumsikan waktu dengan DPR kita membahas ada BI, ada BPS, Bappenas semuanya keluar dengan 5,3.
Kemudian ada bantuan minyak goreng.
Iya, deket rumah di The Breeze dia latihannya. Iya kan?
Ia menjelaskan konsep ini.
Tapi di sisi yang lainnya kita melihat bagaimana kemudian.
Mengatasi persoalan yang ada di Jakarta.
Perguruan tinggi negeri ini tentu berdampak.
Dan ada orang tua yang masih takut gitu ya.
Festival, gagasan melakukan tes tampaknya merupakan tindakan pencegahan yang masuk akal.
Pekerjaan yang lebih baik dan sebagainya.
Oleh sebab itu, buat sebagian orang yang membuat konten gitu ya, baik konten media tradisional dulunya maupun konten media digital.
Tapi juga pendidikan dan pembinaan karakter.
Tapi kalau menemui mereka tanpa membawa narasi.
Kaliza Falconi pindah, Kak Daniel pindah.
Karena ya gimana pun juga namanya virus tetap ada.
Untuk menciptakan kesejahteraan bersama melalui tadi pengelolaan air yang terpadu.
Daripada yang ditetapkan oleh PT Timah sendiri untuk para pengusaha-pengusaha lain.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Kebanggaannya anak-anak SMA 3 tuh ya Bulungan Cup 10.
Kita apa namanya masih bisa lebih dari mereka gitu.
Atau biasa disingkat Indocardis.
To turn around and say, now, how can I actually improve my household finances? So you look
Mungkin ke depan dengan adanya UMR yang standar.
kalau korban luka memang ada beberapa daerah daerah terpencil yang karena akses listriknya itu terlalu banyak dan juga terlalu banyak yang di luar biasa gitu jadi saya merasa memang ya penderitaan mereka ini luar biasa gitu
Kalau misalnya sama atau sama bergengsinya biasanya nggak mau.
Pasti Allah akan berikan jalan rizki dari arah yang tak terduga-duga.
Jadi maksudnya penyebabnya itu apa?
Dan bagaimana menginvite renewable energy.
Untung kemarin Turkmenistan ini kualifikasi Piala AFF itu sesuai.
Perlu ada pendekatan yang lebih berbeda dalam pengujian ganja.
Polresta Sleman menangkap dokter gadungan yang menipu Timnas Indonesia dan 8 tim sepak bola Indonesia.
Tidak boleh tergantung oleh satu, dua, tiga pemain.
Belajar sangat banyak bagaimana mengkonsolidasi negara ini.
Karena selama 2 tahun lebih kita tertidur lelap.
Terus berat badannya juga naik lebih cepat.
Dan inilah yang sedang didalami oleh penyidik Barreskrim Polri.
Nah, tingkat turnout anak muda itu 20% lebih rendah dibanding pemilih tua.
Ini adalah menjadi satu bagian yang penting dalam rangka alat bukti.
Emang kos bener bener gak ada pemainnya deh.
Yang kedua, ibu dan bayi jadi bersatu kembali di rumah.
Kali ini petugas memfokuskan patroli ke sejumlah toko perhiasan yang berada di pusat kota Probolinggo.
Jangan salah, karena museum kekinian bukan hanya kita bisa melihat karya-karya seni,
Tahu LRT terlambat nggak?
Namun UKT-nya hampir sama.
Nggak dikasih sama The Hawk-nya.
Pengambilan air tanah oleh industri.
Nah, kita mau mencoba mengangkat angle-angle seperti itu sih.
Berdiri di sebuah tanah wakaf.
Bahkan alat berat di bawah pun baru datang dan.
Jadi truk ini ada di pinggir jalan Ahmad Yani ya, salah satu jalan sentral di kota Surabaya.
Nanti WHO yang akan memberikan timingnya kapan.
Atau gimana ya cara membuat konten yang enak dilihat gitu.
Gitu kan, Mas, ketika aku lihat baca juga.
Tapi juga bebas melukis di dinding.
Kemarin kita baru komunikasi by phone dengan Kepolisian Polda Jawa Barat.
Seperti saat Ramadan, dalam sebulan.
Ubaid menambahkan bahwa biaya pendidikan seharusnya menjadi tanggung jawab pemerintah.
Tidak mungkin lagi bekerja di toko karena kerepotan anak.
Yang menjadi sasaran penjahat dunia maya.
Tapi kemudian nanti melempem di putaran finalnya gitu.
Maka di saat itulah kemudian mereka harus melakukan PHK secara massal.
Hahaha, tiba saatnya saya menikmati beragam hidangan kambing.
Terdapat satu aktivitas atau kegiatan yang rutin.
Mereka meeting ABCD, semua ini itu gitu.
Apakah proyeksi dari Presiden Amerika Joe Biden ini menjadi ancaman nyata bagi ibu kota?
Dan memberikan edukasi pada anak-anak sebelum mereka pegang gadget.
Kemungkinan bisa masuk ke resesi.
Kalau di sono kan luas juga, enak nih buat nongkrong, Mbak.
Juga menjadi ruang aman bagi anak-anak bercerita.
Juga bisa berdampak signifikan pada situasi ekonomi dan situasi sosial di dalam negeri.
Artinya kalau kita lihat di hari kemarin tanggal 30 April.
Jadi kita masih menunggu, Mevri, apakah nanti sekitar pukul 18 atau pukul 19 ini akan ada informasi ataupun akan ada update dari Bareskrim Polri ataupun dari pihak Humas Mabes Polri.
Bisa menguatkan kita semua gitu ya.
Akan terus di situ-situ aja. Di situ terus gitu kan.
Saat ini masyarakat sudah mulai berangsur naik ke dalam kereta.
Yang masih belum ditemukan di antara puing bangunan.
Seperti yang tadi Arief sampaikan, kita masih akan tunggu terus bagaimana perkembangannya.
Untuk bisa tatap muka itu sebenarnya 60%.
Jadi cuacanya emang panas banget, beda banget sama di Indonesia gitu.
Rasanya mantap sih, Bang. Rasanya enak ya? Iya.
Logistik surat suara ini juga merupakan logistik terakhir yang diterima KPU Kabupaten Kota.
Untungnya sih nggak war ya, tinggal beli aja.
Pada saat dunia menghadapi inflasi.
Bisa menjadi donatur sarana yang prasarana sarana yang terkait dengan.
Glaukoma itu pada tahun 86 87 memang sampai sekarang belum ada obatnya.
Lokasi truk terguling ada di pinggir jalan raya.
Nah, kenapa jadi seperti ini?
Penelitian baru dari situs perbandingan keuangan Mozo menunjukkan.
Berharap banyak ya akan ada misalnya.
Sehingga benar-benar siap ketika diputuskan untuk kembali dilepas liarkan ke habitat aslinya.
Baik, dan mungkin yang terakhir nih, karena kan banyak yang juga jalan-jalan gitu ya ke Thailand, apalagi dari Indonesia. Iya.
Ada tekniknya, harus mengikuti serat.
Berapa sih kita dapat dari sana?
Apa Shin Tae-yong lagi dipecat atau enggak.
Ronaldo Kwateh keturunan juga.
Saya merasakan anak muda itu tidak sesulit itu untuk kita ajak masuk melek dalam politik.
Tentukan target yang masuk akal.
Yang satu menghafal visi misi.
Baik, warga harus tetap waspada dan kami juga akan terus memantau perkembangan perubahan cuaca ekstrim.
Nggak ngerti juga sih mami.
Ini adalah selimut-selimut bekas pakai yang didonasikan oleh sebagian masyarakat di Indonesia.
Ya doa terbaik aja untuk mereka dari aku.
Namun memang pada hari kemarin setelah sempat di asesmen, ternyata gedung RSUD dianggap sudah aman.
Langsung aja kita ke museum yang pertama. Let's go!
Boni Sudrajat menjadi salah satunya.
Agar juga nanti tidak bertabrakan dengan keramaian-keramaian.
Jadi jawabannya akan sangat-sangat standar.
Kita udah menggunakan teknologi ini sejak Oktober 2021 sih.
Kementerian Keuangan terkait dengan tax amnesty jilid kedua.
Kini sudah menyalip Spider-Man No Way Home.
Selain itu, ia mengaku harga tiket kereta pada hari ini lebih murah.
Setelah mendapat arahan, anak-anak kelihatan banget udah gak sabar mau praktek.
Itu disiapkan sekitar 2 dus itu hari ini yang tadi saya.
Hasil penjualan bisa tembus 200 hingga 220 ribu rupiah per kilogram.
Skenario-nya ini adalah kita akan mengevakuasi seorang yang berada di lantai 3 atau 4 itu dengan menggunakan tali atau rope.
Biarin aja menurut gue gitu loh.
Ada yang pengeluaran, ada yang pemasukan.
Pihak sekolah pun tak membatasi kegiatan Aya di Baitul Quro.
Tapi mungkin kita semua sudah bisa beradaptasi.
Mengendalikan rakit bambu menyusuri sungai berarus deras seperti ini bukanlah hal mudah.
Nah, kalau cabai besar dan cabai keriting sudah nggak ada masalah.
Gusti melebarkan sayap silaturahminya.
Pasti penerimaan nggak akan setinggi tahun lalu.
Magnitudonya itu 4,2 kalau nggak salah. Di tempat saya menginap itu luar biasa kenceng dan ya itu kalau kita bangun tenda di tempat yang salah, takutnya malah tendanya bermasalah dan akhirnya membahayakan orang-orang yang tinggal di situ.
Incentives will make that an attractive career path again. We'll have more GPs training, and that will ease pressure on the systems and allow Australians to get the care they need. Namun wakil pemimpin oposisi Sussan Ley mengkritik keputusan pemerintah.
Karena tidak hanya PT Timah Tbk saja yang mengelola kawasan Bangka terkait dengan eksplorasi timah.
Waktu itu kalau nggak salah ya.
Seinget gue lu di UMN yang pernah ngelatih lu Adi doang sih kayaknya itu.
Sehingga kemudian akan lebih mudah melakukan berbagai atraksi.
End up dengan defisit yang jauh lebih kecil.
Untuk Ganjar justru ini.
Tidak sampai 1 kilo beratnya.
Dan usia produktif saat ini menjadi saat yang tepat untuk menabung dana membeli rumah.
Kita ke informasi lainnya dan kita akan mengupdate hasil putusan sidang banding kasus etik Ferdy Sambo.
Itu hampir setiap malam terjadi gitu.
Seperti apa ya Mbak Laras kita harus menyikapi hal-hal ini?
Kalau di antar KU tuh kayak udah paling tingginya gitu.
Iya. Welcome to the jungle. Iya.
Kritikus film atau.
Itu kan semuanya membutuhkan investasi supaya masyarakat nggak disusahkan dengan prosedur yang berbelit-belit.
Sehingga diharapkan nanti pada ke depannya inflasi bisa ditahan tidak lebih dari 5%.
Laporan ancaman cyber dari Direktorat Sinyal Australia.
Meskipun PR-nya adalah satu misalnya inflasi.
Dengan donatur yang terus berkembang, Gusti dan para relawan mengumpulkan cuan untuk dibelanjakan sembako.
Kenapa ketua PSSI itu sangat populer?
Untuk antisipasi kehabisan tiket pada periode libur Lebaran Idul Fitri mendatang.
Inkubator kami ini sistemnya saya sebut sirkulasi natural, konveksi natural.
Maka para calon penumpang yang terburu-buru disarankan untuk menggunakan moda transportasi lain.
Agar cost daripada budidaya cabai ini bisa turun.
Ada kendala apa secara psikologis.
Jadi kalau yang merupakan makanan pokok yang strategis itu biasanya kita tidak pungut.
Maka dua-dua stres itu hilang.
Akan disesuaikan dengan kota di mana kemudian mereka berasal.
Kita end up hanya dengan di bawah 500.
Bahwa tanggung jawab gitu ya. tanggung jawab
Jadi kita anggap bahwa seluruh investasi yang dilakukan oleh pemerintah.
Terus tiba-tiba ada Iverson kan kalau nggak salah NBA Street.
PSSI dan pemerintah jalan bareng-bareng.
Untuk mengonsumsi bandrek dan bajigur apa adanya.
Pekan lalu sebelum Kecemasan Gen Z ini keluar.
Pemilih muda akan menjatuhkan pilihan kepada Prabowo Gibran.
Anggaran yang dibutuhkan untuk menjalankan.
Pengacara almarhumah Vina Putri Maya Rumanti telah bergabung bersama kami siang hari ini di CNN Indonesia Connected.
Idealnya di setiap toko emas dijaga penjaga keamanan dan terdapat pembatas penjual.
Kita bicara tentang bagaimana lembaga.
Hanya saja, dari 5 menara yang direncanakan, baru 2 menara yang bisa ditempati.
Jadi kalau Anda pendapatannya 5 juta, setahun 60 juta, maka 54 juta tidak kena pajak.
Agar tidak berlebihan dalam konsumsi gula harian dan terhindar dari penyakit berbahaya.
Bukan kerja di kantor, bukan kerja yang lebih ringan lah gitu ya Kak.
Berkembang menjadi beberapa unit.
Banyak yang nggak bisa mengakses itu gitu.
Tapi 20 tahun lagi itu akan penuh.
Karena kan sewanya aja mahal dan orang-orang pasti banyak ke sana gitu kan.
Telah bergabung dalam program kemitraan.
Pelatihnya Perbanas di Libamanas dan.
Bahkan bahasanya dalam quote and quote kita mau anak muda ini potong satu generasi di DPR.
Tadi 10, 30 tahun mendatang.
Dan kemudian yang bisa kita lakukan adalah mempersiapkan ya, mempersiapkan.
Oleh urin, biasanya urin kencingnya ke tikus ya itu Leptospira biasanya.
Dan jawabannya saat itu saya jawab, tidak usah lockdown.
Nah, ini seperti apa?
Aja. Oh, enggak, soalnya.
Hal ini karena sebagian besar suku bunga tetap rendah.
Jadi ada empat capaian yang kita giring.
Mereka dirawat di RSUD Sumedang sejak sebelum gempa dengan magnitudo 4,8 terjadi pada Minggu.
Melalui organisasi, beberapa organisasi yang sudah saya naungi.
Jadi spill over effect dari kedatangan.
Tapi kan dia tetap bisa punya bisa kontribusi di sepak bola.
Hidup Musdalifah tidak kunjung membaik.
Itu tidak hanya kemampuan teknisnya.
Karena ini kesempatan buat kita tampil di Piala Dunia.
Tidak ada prediksi 10-30 tahun lagi.
Jika Anda yakin dapat memenuhi semua persyaratan.
Untuk mendapatkan mungkin tersangka-tersangka baru lainnya.
Yang memakai teknologi IoT pada beberapa perangkat di rumahnya.
Mungkin kasih saran mungkin ya.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Tapi akhirnya kan udah diklarifikasi.
Pihak LRT Jabodebek menyebut sebanyak 15 rangkaian kereta LRT Jabodebek sedang dilakukan perbaikan selama beberapa hari ke depan.

Pertanian cabai ini harus ada transformasinya.
Satu porsi sate kambing 10 tusuk dijual di kisaran Rp50.000.
Yang terpenting pada saat memotong kambing adalah.
Bahwa tahun 2021 sampai 2023.
Fokusnya ke anak muda atau ke wirausaha atau ke petani.
Outputnya jelas, dampaknya jelas, manfaatnya jelas.
Tapi saat itu saya semedi.
Rintisan kami sebut demikian.
Sehingga target inflasi bisa dihadapi.
Terlepas dari tadi lo bilang hasil undian berpengaruh.
Mereka juga ditugaskan membantu penanganan bencana hingga menyelesaikan keluhan warga.
Nah, itulah yang bisa selanjutnya didefinisikan sebagai heat wave.
Ya itu deh pokoknya itu pertandingan karena itu juga.
Emil, sapaan akrab Ridwan Kamil, mengaku memiliki alasan dirinya memutuskan berlabuh ke Partai Beringin itu.
Di dashboard itu kesiapan sekolah.
Sejumlah pinjol tidak terdaftar dan tidak terawasi, sehingga dapat merugikan masyarakat.
Justru dari pengalaman saya yang masa kecil itu hukuman fisik, itu lebih membentuk perasaan saya jadi lebih sensitif, lebih cengeng.
Bagaimana Ibu kondisinya, sudah sehat, dalam kondisi sehat?
Udah nggak kayak main pick up game sama orang-orang legenda-legenda yang lebih bilang udah tua-tua itu.
Itu sebabnya jalannya pesantren ini masih bergantung pada uluran tangan para dermawan.
Nah, kalau berbicara mengenai suhu atau cuaca yang agak terik di beberapa hari terakhir di Jakarta.
Sebenarnya apakah memang ini terjadi karena menurunnya pasokan cabai dari petani? Karena tadi ya faktor cuaca ekstrim, El Nino, kemarau panjang, begitupun juga dengan ada penyakit, Pak.
Jadi investasi yang dilakukan Jokowi itu untuk jangka panjang.
jadi kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau hauk gitu masih latihan online gitu atau yang gak ada sama sama yang keluar
Pajak yang kita collect, kita tadi bayar untuk bangun berbagai macam infrastruktur.
Salah satu hal positifnya adalah ini akan memunculkan ekosistem digital yang jauh lebih mapan.
terlebih dahulu bahkan di ketua jogja jogja dan jakarta saja yang punya motor pemadam kebakaran
Jadi ini semuanya adalah upaya menggunakan APBN.
Belum memiliki lapisan lemak di bawah kulit.
Sehingga para pemain bisa sebanyak mungkin gabung dengan timnas.
Dia bersama beberapa kawannya membuka jaringan untuk mencari jalan keluar.
Dan ini kredit untuk Iwan Bule ya.
Salah satu murid Ade adalah Muhammad Faisal.
Jadi harga di Sulawesi Selatan itu misalnya biasanya selalu lebih murah dibanding di Jawa.
Mulai dari angkutan kota, bus Transjakarta, MRT,
Selain Sambo, empat terdakwa lain mendapatkan tuntutan yang beragam.
Nah, sekarang yang perlu kita pikirkan.
Saodah hanya mengandalkan bantuan sanak saudara dan tetangga sekitar.
Gusti sering diminta tolong oleh bapak kos untuk membantunya dalam pelbagai keperluan.
Untuk melakukan kritik bahwa.
Tapi kerjaan yang dilakukan Sintayong.
Pertandingan apa yang paling memorable buat lo?
Dan kita akan melihat skema bunga KPR.
Tapi kalau berbicara lebih panas lagi, negara tetangga kita, India,
Berdampak pada kesehatan mereka.
Karena kakak gue waktu itu masuk salah satu SMA di Jakarta Selatan.
Berasal dari mata uang lokal rupiah.
Seperti yang ada di Masjid Nabaus Salam, Jalan Alun-Alun Rangka, Surabaya.
Gajah dan harimau kemudian berbagi tempat di perbukitan ini.
Ya, makanya kenapa Presiden sangat menekankan pentingnya investasi, pentingnya kita menciptakan nilai tambah.
Pemain kita kan masih belum mampu punya mental yang kuat sebagai pemain profesional gitu kan.
Jadi konten itu kita untuk mendapatkan penonton.
Karena apa sih namanya, kayak belum istirahat gitu.
Penerimaan pajak kita melonjak cukup tinggi.
Sehingga tadi kesepakatan-kesepakatan, kemudian inovasi-inovasi, kemudian kolaborasi harus mampu membuat kita siap untuk memitigasi segala potensi risiko yang ada.
I guess, using more tech, things like computerized cognitive tasks. Dr. McCartney menambahkan.
Yang harusnya kita berpikir misalnya.
Sebenarnya variable apa, Pak, yang dominan selain tadi cuaca, kemudian juga faktor teknologi.
Karena edukasi atau karena sosialisasi atau karena pengalaman belum maksimal.
Karena laju vaksinasi tahap 1 dan 2 di ibu kota tergolong cepat.
Karena kursi yang diperoleh itu kan suara akumulasi dari mereka yang mencoblos partai.
Kalau berbicara dibuka kembali ataupun ini sempat ditutup,
Di Mamat Keliling bahas Indonesia.
Bekerja tapi tidak dibayar.
Ini cuma ada 4 ya Pak ya di Surabaya.
Apakah sudah dijadwalkan kapan akan diumumkan?
Tapi tetap kita untuk infrastruktur yang awal dan strategis kita akan sediakan untuk IKN tersebut.
Lu tapi emang lu basket SMP kelas 2 gak telat menurut
Di tanggal 14, saya ke Mas Burhan dulu untuk melihat bagaimana kemudian data dan juga trennya begitu. Mas Burhan.
Untuk ditransformasikan menuju green.
Mas Burhan, memang benarkah alat peraga kampanye yang old school, yang konvensional ini masih cukup menarik paling tidak?
Jadi energy sector harus ditransisi gimana, land use-nya gimana, agriculture gimana.
Jadi kalau bicara tentang benefit manfaat ekonominya.
Waktu itu sma negeri kan nggak boleh.
Kita butuh pakaian dalam.
Tapi kita akan menyeberangi jembatan.
Associate Profesor Komputasi dan Sistem Informasi.
Namun perlu diperhatikan pemulihan ekonomi pasca pandemi COVID-19 yang belum kembali normal.
Kemudian dicek lagi lebih detail misalnya di inflasi inti atau core inflation.
Hingga komik-komik modern seperti One Piece dan Naruto bisa Anda jumpai di sini.
Yang akan dijalankan oleh promotor-promotor di Indonesia gitu.
Tidak hanya itu, guru pengajar Quran Braille pun minim.
Bahkan sekarang kita bandingkan apple to apple.
Saya kemarin baru cerita dengan Bu Menkeu juga.
Jadi cepat atau lambatnya benar-benar sangat tergantung kepada kita semua nih.
Meski perayaan kue bulan baru diperingati 21 September mendatang,
Jadi alasannya hanya benar-benar tidak tahu alamatnya di mana.
Nah, di situ baliho sama spanduk tuh masih menempati peringkat paling atas.
sambung ke dua puluh satu pos
Warga berharap integrasi tarif juga berlaku.
Saya berharap semua pihak, ayo kita sama-sama melek ya, membuka mata kita malahan.
Sehingga kita bisa termasuk peran pemerintah yang sekarang makin berperan aktif sebenarnya.
Dadah, sampai ketemu lagi di Weekend Getaway berikutnya.
Popda di mana sih? Itu berarti? Gue lupa.
Sebagai contoh, Jerman sudah di angka 72%.
Dengan tema yang paling sangat menantang sekali.
Terakhir kita tahu Inggris sudah masuk ke resesi, Jepang sudah masuk ke resesi, dan
Hingga beberapa hari ke depannya itu tidak ada bantuan sama sekali?
Karena ada beberapa hal yang menyatakan tiba-tiba mereka.
Namun, Aya mendapati semakin hari anak yang datang mengaji semakin sedikit.
Tapi memang ada beberapa hal-hal penting yang harus benar-benar semua stakeholder terkait terlibat ya untuk lebih memajukan lagi industri perfilman tanah air melalui karya.
Kalau emang liganya jalan baru kita berkumpul lagi.
Yang perlu langkah-langkah proaktif untuk menetralisir residu-residu politik, untuk
Di KL ini bu yang DBL dia sempat ke Amerika.
Nah, dalam prinsip keadilan ini selama masa pandemi kan.
Pemusatan ini saya betul-betul mengkonsentrasikan teman-teman tunanetra yang tinggal di sini.
Menyoroti sekelompok aktivitas pada awal tahun ini.
Berarti nanti kami yang akan melakukan progres selanjutnya kepada pihak kepolisian.
Waktu itu Merpati udah dua kali, terus. Baik.
Sebenarnya justru melanjutkan dengan.
Jika perlu, foto tuh before afternya.
Kenaikan pangkat secara istimewa.
Sehingga apa? Jalan-jalan produksi di desa itu menjadi ada.
Menekan beban biaya hidup.
Yang aktif berkaitan dengan politik mungkin Twitter atau X ya.
Polisi menyita barang bukti berupa ijazah palsu serta surat keterangan dari Universitas Syiah Kuala.
Yaitu kereta Batara Kresna.
Penurunan muka tanah ini menjadi melambat dan stabil.
Untuk harganya dapat sekitar 200.
Jadi pada November itu kembali diberlakukan untuk wajib masker.
Kuahnya creamy, kental, dan gurih berisi jagung pipil, wortel, dan daging ayam dadu.
Rasio utang Indonesia terhadap produk domestik bruto atau PDB menurun dari 40.
Kemudian saya melihat memang bantuan itu ada tapi hanya dari orang per orang.
Namun di tahun 2022 kita dengan penerimaan yang bagus, ekonominya mulai tumbuh tinggi.
Perlu diperhatikan bahwa pemberi pinjaman hanya akan melihat riwayat kredit Australia Anda.
Tapi aduh, tapi kok gue susah ya ini nggak bisa naik.
Agak melompat-lompat, tapi memang harus seperti itu.
Dan akhirnya harus merantau baik itu ke Jakarta atau kota-kota.
Beserta seluruh kepala staf angkatan.
Jadi pemulihan ekonomi terutama berbagai dukungan terhadap transformasi ekonomi, hilirisasi.
Meskipun Reserve Bank Australia telah menghentikan kenaikan suku bunga selama beberapa bulan terakhir.
Pak Nadiem Makarim, Mendikbudristek yang
At the roadside, Australia uses what we call zero tolerance.
Karena dimanfaatkan oleh masyarakat untuk berlibur.
Tak bisa memproduksi ASI.
Kita sepakat bahwa sinkronisasi jadwal itu penting.
Dan kalau kita lihat 90 menit.
Kalau kita kerja duluan, memang kita lebih costly, lebih mahal.
Baik, langsung dari Mabes Polri, Arya Dita Utama.
Dalam menghadapi volatilitas tinggi pada mata uang asing.
Nah, sementara untuk cabai rawit mereka levelnya masih sekitar 43 atau 4.
In unstable employment, all you
Jadi gini, waktu itu gue awalnya.
Inkubator rumahan karya Prof.
Nah, sehingga ini memang ada rentan waktu yang perlu dijelaskan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Kan tidak perlu pujian itu diucapkan gitu kan.
Rumah-rumah dan ada areal pemakaman sedikit gitu.
Nah, ini yang fenomena yang terjadi sekarang.
Sinergi horizontal antar kesatuan.
Ngontrol gurunya, sarana prasaranya, metode.
For an unsecured personal loan, the lender will
Ternyata bukan hanya Premier New South Wales saja yang menolak gagasan itu.
Dan Presiden Putin saat itu menyampaikan, karena Presiden Zelensky menyampaikan.
Saya semua itu kembali lagi sama diri sendiri. Yang pertama harus menjaga kebersihan.
Jika ditakar dari honornya sebesar 50.000 per jam mata pelajaran.
Ustadz pengajar Quran Braille diberikan pelatihan berkala agar makin terasah kemampuannya.
Awalnya mereka yang belum bisa membaca Quran atau belum bisa membaca huruf Arab aja.
Berarti uji coba terlebih dahulu begitu ya Pak Ganjar ya.
Menteri Kesehatan Mark Butler membela Medicare. In the last 2 months since that money started to hit general practices, we've also seen an increase in bulk billing. In November and
Mereka kan berkecimpung sama itulah gitu.
Saya nggak tahu kalau untuk yang petani kebanyakan, kita terus terang jujur saya katakan.
Di episode selanjutnya. Bagi sahabat Katadata
Ya, mereka adalah anak-anak yatim piatu atau duafa.
For example, if you want to borrow $5,000 over 5 years, that'll
Tapi kalau Anda dapat pekerjaan, pekerjaannya menghasilkan pendapatan yang di atas pendapatan tidak kena pajak.
Jadi bukan masalah ini bukan hanya masalah Indonesia.
Ayo kita duduk bareng, mereka itu butuhnya apa.
Ada tiga nih. Yang kedua adalah penciptaan lapangan pekerjaan.
Over that period. So you're paying about $1,800 in fees.
Kita sebelumnya 4 kali.
Karena adanya inkubator di rumah ini.
Kemudian Mas Abraham Sirajaya, caleg Partai Golkar.
Artinya bukan jalan berikut juga adalah mentalnya bagaimana si ibu hamil.
Apa yang akan kemudian menjadi pertimbangan begitu?
Yang ada di bawah yang ikut mensosialisasikan dan kita pun juga turun.
Ya, jadi kalau pupuk itu lain hal ya.
Lebih mahal dibanding biaya kuliah di universitas berbadan layanan umum BLU.
Ini menyebabkan penerbitan surat utang kita menjadi turun sangat drastis di tahun 2022.
Aduh, gede banget di badan langsung.
Buat tindakan atau konten yang sebetulnya berbahaya tadi.
Seminggu ya cukup 2-3 kali.
Tapi Kamran udah bilang sama gue.
Sudah ada yang badannya panas dan sebagainya.
Bo, sama Daryl gue satu angkatan sama dia.
Semakin sering berinteraksi dengan sang bapak kos, Gusti makin mengetahui bermacam problematika tunanetra.
Nah, bagi Anda yang menyukai petualangan dan berburu foto,
Harapan saya semoga semuanya itu bermanfaat. Itu saja.
Aya bisa menutup biaya operasional kegiatan di Baitul Quro.
Dan berasal dari keluarga prasejahtera.
Di situ ada persaingan pastinya kan.
Pihak oposisi New South Wales pun menyatakan.
Karena tingkat vaksinasinya juga sudah diklaim cukup sukses ya.
Kemudian abis itu kan pasti kita naik kan.
Saat ini pemerintahan Victoria sedang mencari cara yang lebih baik.
Karena tidak bayar yang pertama.
Kalau mau beramai-ramai, ada juga pilihan lain seperti palet set dengan setting meja dan beanbag warna-warni.
Oke, kalau misalnya saya traveling sekarang ya memang udah jarang banget.
Mbak Anissa, apakah sebelumnya BMKG-nya Thailand sudah pernah memperingatkan bahwa akan ada gelombang panas atau seperti apa?
Dengan optimisme konsumennya mulai baik.
Sebagian orang menilai untuk mencegah hoarding disorder harus dimulai dari diri sendiri.
Karena saya liputan gempa ini sudah beberapa kali ya.
KK, serta surat kelahiran bayi.
Terutama dengan profesi mereka yang beraktivitas di luar ruang.
Karena mitigasi itu hal yang sangat penting.
Pertimbangan gue waktu itu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Sekarang kita kan punya banyak pemain yang tampil itu rata-rata usia muda.
Untuk melakukan sholat ibadah.
Memang tidak langsung ya, berproses lah, bergradual.
Biasanya menimbulkan biaya tambahan.
Masih membutuhkan support atau bantuan dari pemerintah.
Informasi yang kami dapatkan dari BMKG kelas 1 Bandung, memang untuk warga, khususnya warga di Sumedang ini.
Yang menjadi trending di Twitter ya.
Nah, kita perlu pertimbangkan bagaimana pola makan kita sehari-hari gitu.
Prediksinya adalah 44 hari ini lebih dingin daripada turun sedikit dari hari kemarin.
Bagaimana kita bisa menanam selalu panen tanpa mengenal musim.
Dan memang berdasarkan data pada November 2021 itu ekonomi Inggris tumbuh.
Sebelumnya musim panas, terus sekarang ganti ke musim hujan. Kemarin sempat hujan juga beberapa.
Jadi relatif sebenarnya yang disampaikan oleh Pak Saiful tadi.
Bahkan kalau Sintayong pun yang melatih tim nasional U17, saya dukung.
Baitul Quro rutin dilaksanakan setiap Jumat, Sabtu, dan Minggu untuk membantu anak-anak yatim.
Terpaksa dipulangkan dari rumah sakit.
Dari perspektif orang tua siswa memang mengendaki secepatnya ada pembelajaran tatap muka.
Untuk membahas fenomena ini bergabung bersama kami ada Bima Yudhistira, Direktur Center of Economic and Law Studies, Celios.
Ini kan rata-rata pemain usia 21 gitu kan.
Selain itu memutuskan mengajukan KPR dan juga KPA juga semakin kecil.
Selanjutnya, masukkan daging bebek hingga matang dengan api sedang.
Mendapatkan lapangan kerja juga susah.
Utang pemerintah bertambah 825 triliun rupiah dibandingkan akhir 2022.
Misalnya buru-buru exit strategi.
Karena dalam Islam Allah memerintahkan kita untuk membaca.
Untuk berhenti sejenak dari setiap kegiatan yang dilakukan.
Merupakan rangkaian pertemuan kita mulai sejak tahun 2020.
Belum setuju untuk hal tersebut.
Terus waktu itu timnas langsung kayak gabung gitu.
Maka mereka menjadi tidak buta hati meskipun buta mata.
Memandu unit. Sirine kencang dan klakson terus dibunyikan.

Mempengaruhi growth, mempengaruhi inflasi.
Nah, apa yang saya barusan lakukan atau mungkin lebih tepatnya berusaha lakukan adalah cardistry.
Kami tidak tahu, belum mendapatkan informasi.
Tidak semua orang berhak mendapatkan pinjaman pribadi.
Rekonstruksi kemudian dilanjutkan di lokasi ketiga.
Apa kemudian bisa Anda ceritakan?
Meningkatkan nilai tambah ekonomi kita.
Nah, di sebagian wilayah Indonesia selain suhu yang dirasakan oleh masyarakat meningkat,
Yang kita minta itu adalah data-data yang benar ya.
Kita ada air sedikit pakai drip irigasi.
Per hari ini, per tadi malam, sudah menjadi 10 orang.
Tank juga di situ. Sebenarnya menurut gue tim itu potensial luar biasa, cuman memang satu dan lain.
Kita nggak ada yang mikirin mengenai gempa.
Akhirnya kan kita juga kemarin juga ada kasus. Butuh ongkos juga.
TNI Polri harus menjadi bagian penting.
Hidupnya. Di episode ini, gue bareng Managing Editor Katadata, Mas Arya Wiratma Yudhistira.
Agar bisa melakukan hal-hal positif.
Lalu dipanaskan dalam perapian agar bumbu cabai meresap.
Iya, karena kita mau anak-anak tuh lebih punya experience luas gitu loh. Jadi kita lebih milih daripada dia main ke mall, kita mendingan buat sushi atau cari activity yang.
Gampang batuk, ketularan ke anaknya gitu. Di pergantian musim kemarau ke penghujan ini,
Kota Lama tetap menjadi magnet wisatawan yang datang ke Kota Semarang.
Dijual ini bisa dalam arti dijual untuk mendapatkan rating, untuk mendapatkan oplah gitu.
Jadi kita berharap dengan satu tahun ke depan nanti ini.
Oke, ini menarik yang barusan Anda jelaskan pemirsa.
Sebenarnya di bagian bawah, di loket bagian bawah itu, Maggie.
Harus kuat sekali biar nanti nggak kusut.
Tapi kan cuma 7% dari populasi pemilih kita yang aktif di Twitter.
Gila, gila, gila, gila. Ini kayaknya ada target yang mau dikejar nih, Bu. Salah satu ini nih.
Kita lagi mempertimbangkan itu semua.
Ketika kalau di saya ya, ketika membuka mata terus baru bangun nih terus ngelihat langit-langit.
Meskipun ada beberapa lokasi pengungsian mengusahakan trauma healing, trauma healing.
Jadi kalau gue mau tanya apa-apa, gue bisa langsung tanya. Ya.
Ya udah saya putus asa, nggak bisa lagi gimana, sedih lah.
Iya, ya kita kemarin 2 pekan lalu ya ketika fenomena Citayam Fashion Week ini ramai.
Ini akan membentuk mentalnya Marselino.
Kalau Lili Pali bisa milih timnas Belanda atau timnas Indonesia, dia pilih timnas Belanda.
Bisa gulung sushinya atau.
Membawa energi fosil juga di samping kosnya mahal, tentunya kemudian ya tidak mudah untuk mentransportasinya ke lokasi tadi.
Ternyata kandungan gula di minuman kemasan ini cukup tinggi.
Maka wilayah sasaran penjahat dunia maya.
Dan sudah melakukan pemeriksaan maraton sebanyak 52 saksi.
Galang ya. Kayak gitu-gitu kan baru.
Mengenal agama dan mengenal Tuhannya.
Baik, Mas Abraham, kalau Anda berkata bahwa itu bisa dilihat dari kerjanya begitu ya.
Ngeliat anak anak basket tuh kayak keren ya.
Laporan Australia Explained kali ini akan membahas.
Ngebayarnya juga dengan harga yang sangat minim.
Ada negara yang menerapkan bracket di PPH.
Selama 2 tahun pandemi itu memang kita fokus ke situ, Mas.
Diatur oleh Kementerian Keuangan.
Bekerja di negeri orang bukan tanpa masalah.
Meskipun dalam situasi global economy yang belum recover.
So what this means is that the industry benchmark for what is classified as mortgage
Rekonstruksi langsung dihadiri oleh 5 tersangka.
Kini ia menempati shelter sementara bagi warga Kampung Akuarium yang tergusur.
Menurun pendidikan itu. Ada orang tua saja kadang minatnya sangat rendah, apalagi nggak ada orang.
Tapi satu-satunya jalan untuk menunjukkan bahwa kita yang berbeda, kita harus bekerja dulu.
Dengan sistem ini, para petani dapat menanam tiga jenis sayur dan satu jenis ikan dalam satu lahan.
Karena memang awak media sudah berjaga di lobi pintu masuk dan juga pintu belakang di gedung Barreskrim.
Misalnya media cetak tuh ada misalnya surat kabar yang banyak sekali berita kriminalnya gitu.
Maka pasien-pasien yang ada di tenda darurat ini berangsur-angsur akan mulai dikembalikan lagi untuk dirawat di
Tetapi tetap bagaimanapun kalau dia di pulau terpencil kan kita membutuhkan supply.
Aku dapat UKT-nya 3,5, hampir 3,5 sampai 4 juta.
Sekaligus kemudian mengembangkan kapasitas adaptasi kita ketika kemudian kita tidak akan siap berpacu dengan waktu.
Setelah tandu sampai di atas, tim bekerja memindahkan korban ke tandu.
Paling tidak kami sudah agak akrab ya. Anak.
Nggak jadi satu lahan.
Kalau nggak hati-hati sobek, man. Oh iya. Iya, nanti nggak laku.
Enggak, itu keputusan yang digodok udah lama.
Nah, udara kalau dipanaskan itu dia menjadi ringan.
Ujian sesungguhnya di Piala Asia Senior nih.
Kalau film itu adalah barometer pencapaian, ya kan. Estetika, storytelling, tematis, dan lain-lain.
Demikian disarankan oleh Andrew Dadswell.
Pinjol merupakan pesaing yang berhadapan langsung dengan koperasi simpan pinjam.
Coba dong nih ajak yang ini nih. Akhirnya.
Dan ternyata dari gedung Rupatama ini untuk ke gedung Bareskrim itu ada jembatan, semacam jembatan connecting yang menghubungkan.
Si menumpuk barang itu nggak kelihatan sebagai isu karena kan space-nya lebih gede, jadi nggak kelihatan menumpuk.
Tapi secara konkret bisa recap lagi benefitnya yang kita miliki dan apa hasil konkretnya secara keuangan lah.
Bernyali untuk sepak bola yang bersih dan juga sepak bola yang berprestasi.
Untuk memastikan bahwa kasus ini benar-benar dilanjutkan oleh kepolisian?
Setahu aku sih tergantung dari pendapatan orang tua.
Di apa namanya ekspor ya import itu meningkat.
Dari pola asuh orang tua Mario ini sendiri.
Itu dibandingkan dengan total belanja pemerintah pusat.
Dengan orang yang punya pendapat berbeda terus.
Ini katanya memang ada unsur unsur budayanya juga ya di sana.
Wah, ini sih luar biasa ya. Jadi bukan karena ini adalah camping pertama kami, tapi di luar daripada itu.
Halo, jumpa lagi di podcast CNN Indonesia si paling sport.
Yang belakangan santer dibicarakan akibat fenomena Citayam Fashion Week.
Nah, karena itu yang penting sesungguhnya.
THC. For all of the other drugs.
Ridwan diberikan hak guna oleh seorang dermawan.
Dokter spesialis gizi Johannes Chandrawinata menambahkan,
Nah, ini yang kita harapkan ke depan.
Itu tuh tergantung dari gaji orang tua.
Kelasnya nasional gitu loh. Jadi Iya, benar.
Untuk implementasinya kita mulai.
Kemudian diisilah dengan anak-anak yang butuh ruang.
Ya, malah di masa peralihan, jadi di sebagian wilayah Indonesia ini masih di masa peralihan, Mas Teddy.
Langsung duduk di meja praregistrasi.
Jadi di satu sisi jumlah pemilih Gen Z dan milenial tadi disebut 56% dari total populasi, sangat besar.
Sehingga besar kecilnya, maju mundurnya memang oleh.
Jadi memang karena saya turun ke bawah, saya lihat sendiri kenapa usia itu kadang-kadang bukan menjadi faktor utama.
Untuk diberikan kepada sanak saudara.
Karena banyak orang tidak sadar begitu dia pasang IoT misalnya terkait dengan CCTV rumahnya.
Konsumen dari tiga generasi.
Jadi sebetulnya nggak usah didiskusikan masalah ini.
Dia kenanya juga pas lagi latihan katanya.
Ketika dia ketinggalan gadgetnya itu mungkin bisa lebih cemas.
Masyarakat dapat terus memonitor perakiraan cuaca yang dikeluarkan oleh BMKG begitu.
Pos yang lain itu luar biasa besar.
Pemain masa muda gue nih.
Untuk mewujudkan air bersih, sanitasi harus ada hal-hal yang dilakukan integrated begitu juga Pak ya.
Yang awal dulu. Wah nih, ini.
Kemudian rumah-rumah di penataan pemukiman atau yang kampung kumuh ya.
Jadi akhirnya sekali dua kali main sama mereka akhirnya ngebantu gue juga.
Musim hujan enaknya makan yang hangat-hangat ya.
Financial inclusion yang lebih, termasuk munculnya sekarang dengan teknologi digital.
Ada tumpukan box, ada tumpukan sampah juga di sini. Untung ya ini ada di luar ruangan.
Jadi saya ingat Joko Anwar pernah ngomong beberapa tahun yang lalu, kalau saingan jangan sama gue, tapi sama Ang Lee.
Kalau anak muda tetapi tidak dikenal oleh populasi pemilihnya juga tidak akan dipilih.
Kembali harus dirawat kembali di tenda-tenda darurat yang didirikan.
Sehingga harus integrasi sumber daya air ini dilakukan dalam pembahasan forum ini.
Merupakan kekhawatiran yang semakin besar bagi negara ini. An Australian now reports to the
Gue selalu bilang temen-temen gue yang duitnya banyak lah.
Kerusakan ekologi hutan ini karena kawasan Bangka sendiri juga terkenal sebagai kawasan hutan.
Tapi kenapa tahun ini begitu parah, Pak?
Atau akses terhadap internet yang lebih baik.
Dari zaman, maksudnya udah berapa tahun ini.
Sudirman misalnya gitu. Malah pertanyaan
Kayak sebulan terakhir di Bali gue kayak.
Tapi kemudian tren utangnya terus meningkat.
Pelayanannya lebih standar, dan juga kemampuan untuk meningkatkan basis pajak kita.
Karena begitu ada salah satu calon.
Dan selama itu pula, tak ada perasaan yang lebih membahagiakan.
Yang bukunya pun sudah dijadikan film nih Amel ya.
Kreativitas apa yang kita bisa lakukan? Tadi memang hilirisasi salah satu yang bisa di.
Karena waktu itu keadaan dan kondisinya.
Akan dipotong kecil kecil untuk olahan gulai atau sop.
Riset, apakah Anda juga punya penelitian di Indonesia ini?
Kemudian terendam, ini juga konteksnya kepada daerah-daerah yang sudah banyak cekungannya.
Moda berbasis jalan seperti Mikrotrans, Bus Transjakarta, moda berbasis rel seperti kereta MRT, LRT Jakarta, hingga kereta komuter lain.
Sebenarnya daerah jauh-jauh sana.
Masih menggerakkan kita semua gitu.
Sempat sepi selama masa mudik Lebaran, Stasiun Manggarai pagi ini nampak kembali ramai oleh para pengguna kereta rel listrik.
Kebayang nggak sih kalau ini semua ada di dalam satu ruangan, terus kita tinggal di situ?
Sanctuary Harimau Sumatera ini secara utuh berada di satu kawasan dengan Barumun Nagari Wildlife Sanctuary.
Jadi jangan menghalalkan segalanya untuk dapat trofi ciki atau apa.
Kira-kira kita nanti ke mana lagi ya dibikin getaway selanjutnya?
Kreativitas dalam pengelolaan utang.
Maupun ekspor impor ya dalam produk domestik bruto kita.
Entah itu dengan insentif perpajakan atau dengan belanja.
Kerja yang terlalu berat, istirahat yang minim, dan tidak diimbangi dengan asupan nutrisi yang baik.
Gua nggak mungkin dapat tempat lagi di Itali ini kayaknya.
Kalau yang color ya dari 150 sampai 170 aja.
Jadi ini skenario ini muncul misalnya dalam situasi penyelamatan.
Nah, kemudian bagaimana kewajiban
Kali ini nggak seperti opening di episode sebelumnya ya Chen ya.
Dikelola secara hati-hati.
Berarti artinya materi penyadaran itu menjadi cara Anda begitu ya Mbak Cindy ya? Tapi mungkin salah satu
Untuk di peron tempat saya berdiri saat ini atau di peron 67 merupakan peron yang biasanya itu paling ramai masyarakat yang akan berangkat.
Konsumsi minuman manis seperti ini sudah menjadi hal yang biasa.
Ya, Bu.
Karena ini merupakan stasiun transit untuk menuju ke sejumlah kawasan di ibu kota dan Jabodetabek.
Gitu. Pengennya apa kalau udah bisa ngaji itu?
Yang akan menjadi bekal anak-anak Baitul Quro ketika telah dewasa kelak. Masak? Masak apa ya?
Kalau kita lihat misalnya dari acara televisi atau bahkan media cetak.
Walaupun waktu tempuhnya itu cukup lama.
Terus yang kedua adalah mereka ingin mengakses LRT untuk menuju ke kereta cepat.
Jadi itu yang disebut aspek keadilan, yaitu pajak progresif.
Namun masyarakat lain juga sebagian besar juga sudah tidak menggunakan masker.
Bapak Ibu hadirin undangan yang berbahagia.
Di antaranya Charlier Cut.
Karena ada juga yang kemudian mengakunya ekonomi lemah, kemudian ternyata di lapangan sebaliknya.
Dan juga akan naik ataupun juga turun ke peron yang dituju.
Dan sebagai informasi juga, tadi sekitar pukul 15 ini dari pantauan kami di sekitar Gedung Rupatama itu mobil Toyota Camry milik Firly Bahuri sudah tidak ada di sini.
Kalau melihat hal ini, siklus ini apakah wajar terjadi atau mungkin sudah terprediksi begitu dari jauh-jauh hari?
Bahwa target Juni 2022 ada Formula E misalnya.
Kan ada yang harus diparut dulu.
Sudah dilakukan fogging, sudah dipantau oleh juru pemantau jentik.
Seiring berjalannya waktu, pemanfaatan skatepark Kalijodo juga bisa menjadi tempat lahirnya sejumlah talenta-talenta dalam skateboarding.
Jadi siapa yang mau melarang itu?
Kebanyakan warga desa hanya lulusan SMP atau bahkan SD.
Itu pelatih, waktu itu pelatih Popda juga.
Jadi selama hujan tetap bisa piknik.
Nah ini lu sekarang tahun terakhir di SMA, udah ada rencana kuliah kan tahun depan ya?
Itu kalau menurut lu, lu kurangnya di apa setelah ikut DBL seleksi?
Waktu-waktu libur panjang Lebaran di Stasiun Manggarai ini mengalami penurunan jumlah masyarakat ataupun juga warga.
APBN kita dengan kondisi pemulihan ekonomi yang kuat.
Itu diundang oleh didukung oleh undang-undang.
Di sini, anak-anak akan diajarkan membuat 4 jenis sushi oleh chef.
tapi role yang lebih besar untuk tahun
Dan juga melihat bagaimana kita harus tetap mencatat pengeluaran kita untuk melihat bagi porsi mana yang harus dihemat.
Jadi pengamen, pekerjaan apa pun gitu.
Belanja IKN sampai sekarang itu sekitar
Dan investasi di bidang kesehatan dan life sciences.
Tambah berada di Indonesia.
Ada indikasi infeksi di darah.
Lagi. Oh, gitu. Dikasih bumbu kuning.
Kita bisa tumbuh di level yang kita harapkan itu ya.
Tidak seperti Singapura, itu negara kota dan pulau ya, lebih relatif lebih mudah untuk mengelolanya.
Untuk orang berpendapatan yang cukup besar ya.
Daripada ngumpulin, karena kan kalau kita ngumpulin sampah itu jadi penyakit.
Karena jendela-jendela yang kemungkinan bisa dimasukin sama orang.
Atau tahun lalu yang pemulihannya masih sangat dini.
menjadi pencahaya dalam hidup
jumlah yang jauh dari kata kata yang terkenal di rsud cilengsi
Yang Coach Justin bilang bahwa Singapura 4 kali juara.
Kuning. Sorry ya. Mungkin dia nggak tahu Yovie Nuno juga bu kayaknya.
Telah meningkat sebesar 71% dengan sebagian besar pengguna tidak menyadari secara pasti apa yang mereka pakai.
Bagus ya, maksudnya jadi daya tahan tubuh kita untuk penyakit COVID-19.
Nah, ini jagung manisnya udah dikupas gitu ya, udah diparut.
Karena bandrek kan aromanya lain dengan bajigur.
Konsep dari hidup kami adalah kami
Kalau Anda bicara tentang total utang negara terhadap GDP.
Kondisi fisik Putri Esti mengalami perbaikan yang signifikan.
Lebih dari 61,3% responden mengonsumsi minuman manis lebih dari satu kali sehari.
Target inflasinya misalnya, tapi juga.
Itu yang bisa kita lihat adalah.
Oleh sebab itu, kita beruntung dalam 7 tahun ini.
Dan bisa datang kapan saja. Belum selesai beristirahat dari latihan, tugas sesungguhnya sudah menanti.
Yang lantai bawah adalah untuk mereka yang akan transit untuk tujuan Bekasi, Sudirman, Tanah Abang, Jatinegara, dan juga Cikarang.
Karena mereka sangat memahami, sangat mengetahui.
Tetapi secara fundamental tidak terdapat perbedaan yang signifikan.
Hari ini jarang-jarang nih, Bu, kita dua kali beruntun ya berarti.
Kebutaan dan usia tak menghentikan mereka untuk belajar mengaji.
Nah, ini kalau si beefnya udah matang,
Setiap apa pun yang dilakuin sama tim nasional.
Di situ kita curahkanlah semua kecintaan lo sama kartu, pengen lihat kartu yang mungkin selama ini lo cuma lihat di internet gitu.
Namun sayangnya, baru ada 6 inkubator yang dilengkapi ventilator atau alat bantu pernafasan.
Di sini Anda harus memastikan beberapa hal, mulai dari nama Anda, NIK Anda, dan juga nomor kartu keluarga Anda.
Ketika banyak keluarga prasejahtera.
Di dalamnya adalah pemain-pemain mereka.

Namun untuk bisa meminjam dana, anggota harus menyimpan uang terlebih dulu selama setahun dengan bunga 2,5% yang menurun setiap bulan.
Penggunaan teknologi ini akan costly tadi.

Jadi kalau yang kemasan 1 kilo atau 900 gram.
Ya udah kita bikin pakai dicampur dengan rosella.
Di saat peralihan musim. Di antaranya influenza, demam berdarah, diare, penyakit kulit, serta
Gue melihat U17 ini.
Nah, padahal ini sebenarnya tingkah laku yang berbahaya.
Mengenai pendapatan yang tidak kena pajak, artinya setiap orang yang punya pendapatan hingga 54 juta tidak kena pajak setahun.
Alhamdulillah, sehat selalu ya.
Kita lihat nih deretan pemenang-pemenangnya atau deretan yang.
Cuma memang on the weekday, kalau lagi hari kerja tuh kan kadang capek ya pulang kantor.
Apa sebabnya? Ternyata anak-anak ayah ini yang murid ayah ngaji, ya memang mereka keadaannya yatim saat itu.
1996, 2000, 2004, 2007 kita tuan rumah.
Bahwa masalah protokol, masalah SOP itu tidak sepenuhnya dijalankan secara proporsional.
Tadi Anda sudah mengatakan bahwa sejak awal pandemi 2 tahun yang lalu,
Itu yang disebut pendapatan tidak kena pajak.
Yang kalau untuk di jam-jam sibuk ini melayani penumpang di 10 sampai 12 gerbongnya.
Nah, kita juga tidak mau salah sasaran atau salah menentukan kan.
Hoarding disorder, meski bukan termasuk penyakit yang berbahaya,
Tapi gue lihat mereka setiap hari masih latihan.
Akan membantu Anda menghitung pembayaran kembali.
Makro, ada di koran, bisa saya.
Sebenarnya di sini kalau dilihat dari aplikasi telepon itu sekitar 32, 33 sekarang.
Akibat daripada La Nina ya, seperti itu yang kita ketahui bersama-sama.
Dan yang kita kaget itu terjadi di wilayah Irak.
Reijnders itu 55 tampangnya Indo banget kan.
Ini yang selisih ini angka siluman atau seperti apa?
Terus udah enggak lagi, cuma beberapa kali gitu.
Namun dalam dunia yang kini serba digital, koperasi mendapat tantangan dari lembaga penyedia pinjaman instan seperti pinjaman online atau pinjol.
Tuh, kita pakai mentega di atas pan.
Gue tidak mendukung sosok Sintayong yang gue tidak kenal.
Sebenarnya gue ada jawaban soal itu.
Jokowi adalah tadi saya sebutkan adalah.
Di usia muda dan kualitas lapangan kerja.
Pada dasarnya saya setuju ya sama Mas Abraham.
Trofi kita susah karena kualitas pemain kita pas-pasan.
Ternyata setelah diberikan promo dan cashback, memang ada kenaikan penjualan.
Sementara 6-nya yang sekarang akan kita evakuasi.
Yang kita pingin banget dari dulu kan adalah.
Atau ketika harusnya inkubator itu dikembalikan.
Sama The Tank lagi pindahnya kan?
Satuan pendidikan yang dulu pernah uji coba.
Dari total capacity let's say 50, 70% tambah 5%.
Terkadang ayam merogoh koceknya.
Soal misalnya komputer, soal data.
Ini yang mungkin akan menimbulkan dampak inflasi yang menurun.
Terutama konsentrasi di bidang ekonomi.
Ya, tapi kita sebelum terlalu jauh, Boy, ngomongin tentang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Museum ini memiliki banyak spot foto menarik, tapi yang ini agak berbeda.
Sebelum matahari terbit dalam cuaca buruk yang dingin.
Waktu pandemi sektor kesehatan booming banget.
Efek muda atau efek usia itu belum menjadi faktor determinan yang signifikan dalam menentukan pilihan.
70, 67 sampai 70.
Oh, kalau ini udah agak ngunci bawahnya ya, kita bisa dibalik.
Berikutnya lagi juga terkait dengan.
Salah satunya dia bilang dia udah tahu.
Mungkin satu bulan itu mendapatnya sekitar.
Makanya muncullah pandemic fund.
Jika gagal melakukan pembayaran tepat waktu.
Terima kasih Irin Wardani atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Dan dalam rangka mengungkap atau melakukan kegiatan penyelidikan kepolisian.
Karena saya melihat penderitaan orang-orang ini luar biasa.
Sekarang turun di sekitar 176 triliun.
Reka adegan dimulai dari rumah di Magelang.
Rencananya pembangunan tiga menara lainnya akan dikebut dan selesai pada tahun 2025.
Kita akan melanjutkan dialog bersama Pak Ganjar, Pak Syaiful, dan juga Pak Iman.
Kemudian benar-benar berjalan sesuai aturan.
Jerman, Belanda, Belgia, Spanyol lagi bangkit.
Rumah banyak yang rusak, itu sangat luar biasa, apalagi yang dirasakan oleh korban.
Perawatan 85 unit pemadam wajib dilakukan tiap hari.
Arya Ditatama, Indra Hadi, Jakarta.
Nah, maknanya juga mendalam karena selimut itu yang menemani kita saat tidur, saat kita bermimpi, memberikan kita kenyamanan dan juga kehangatan.
Ada yang nggak dukung kita dua-duanya.
Kalau dari om atau saudara gitu ada juga yang atlet?
Kasian tuh temen gue di php in sama dia.
Karena menyelesaikan proyek-proyek nasional yang memang tahap yang presiden mengharapkan.
Ya, baik. Jadi kita melihat pemulihan itu.
Sementara 5 orang WNI masih berstatus hilang kontak.
Ya, terima kasih Mbak.
Tapi itu kan buat saya, buat anggota tim pemadam mah sudah makanan sehari-hari.
Dan juga misalnya dalam kondisi di mana tidak ada tangga.
Dan ada pulau seperti Papua, kemudian Sumatera, Kalimantan, Sulawesi.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan Abo Christian.
Latihan di situ. Nah tiba-tiba.
Serta memiliki tekstur yang empuk.
Ada yang sampai lebih dari 4 jam gitu.
Biaya kuliah per semester sebesar 3,
Kalau zaman dahulunya di zaman saya tahun 90-an masih belum ada.
Sekarang alhamdulillah udah mulai banyak pandang ya, karena film-film Indonesia banyak yang masuk, terutama di dalam kelas.
Dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Ada yang bilang kalau lagi defisit ya nggak usah ada IKN.
Nah, itu dibawa ke Jakarta.
Kita tidak pernah membayangkan di Brazil Selatan akan ada banjir besar.
Nah, itulah jawabannya kenapa kalau disebut golden generation oke.
Iya juga akan lari ke sana juga.
Yang diperkenalkan untuk menjanjikan layanan kesehatan sesederhana mungkin, murah, dan seadil mungkin.
Menimba ilmu di pesantren Samaan Darussudur.
Dan kami berusaha ingin menjadi bagian itu.
Artinya pemilih muda pun masih menggunakan cara old school itu kah?
Jadi selama kami masih ada tenaga, ada usia, ada nafas, begitu kami akan melakukannya begitu dengan senang hati.
Ini naik 3 kali lipat, artinya naik 300% dibanding tahun 2000.
Ya, halo, selamat siang Elvira. Memang dapat kami konfirmasikan bahwa sidang banding yang telah diajukan oleh Irjen Pol Ferdy Sambo.
Jadi saran dari dokter memang tidak diperbolehkan untuk minum susu ASI ibu. Gitu.
Oke, baik. Ini soal akses dan juga soal public space begitu ya yang kemudian Anda sampaikan di momen sebelumnya tadi.
Memitigasi disinformasi-disinformasi pemilu, serta menjaga kerukunan, menjaga persatuan.
Mas Arya, kita kan akan ngobrol soal Gen Z di Indonesia. Ya.
Tidak ada orang boleh melarang menaturalisasi pemain yang memiliki darah Indonesia.
Ide awalnya sebenarnya simple sih, kita dapat ide dari karena setiap anak yang makan ke sini mereka tuh sangat antusias.
Kita kan selama ini uji coba di kandang terus.
Yang kedua, juga berkaitan dengan narasi yang tepat buat mereka.
Semakin tidak jelas arahnya ke mana dalam pertemuan-pertemuan baik G20,
Demi menutupi kebutuhan hari raya.
Selamat pagi Pak Kiki, apa kabar?
Jadi terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Untuk menutupi harga mahal ke depannya, mungkin harus dicari stok tegakan yang ada di luar Jawa.
Tes tes terus deh pokoknya sampai setelah, sampai selesai.
Nah, di Surabaya, berdasar surat keputusan Wali Kota nomor 32 tahun 2010,
Kemudian beberapa kegiatan yang di luar sekolah pun, misalnya kayak seperti PE atau pelajaran olahraga.
Ya, kalau untuk bergaya hidup mewah itu mungkin flexing kali ya.
Mungkin barangkali akan difokuskan kepada sidang tersebut.
CPO atau dalam hal ini sawit.
Di Sumedang setidaknya ada 5 kali gempa yang terjadi di wilayah Kabupaten Sumedang ini.
Tetapi prinsip kami, walaupun memang keadaannya ayah dan suami serba terbatas.
Hal itu juga melihat dan juga mengetahui bahwa mayoritas masyarakat yang terbiasa untuk melakukan aktivitas di kawasan Jakarta ini.
Menurut polisi, Elwizan Aminuddin atau biasa disapa Dr. Amin.
Di mana gosipnya akan dicalonkan.
Jadi dibandingkan dengan usia yang lainnya.
Kalau bicara crowd control atau ground management itu memang kalkulasinya dilakukan.
Himbauan di Scotland, Wales, dan Irlandia Utara itu.
Kamboja dan juga Thailand yang terdekat terjadi suhu yang meningkat lebih tinggi.
Sementara dari kalangan artis ada nama Raffi Ahmad.
Dan kita anggap industri event di saat post pandemi itu malah lebih luar biasa dahsyatnya.
DIY baru pertama kali berada pada PPKM level 4.
Saran-saran budidaya dan kita tambah dengan inovasi teknologi.
Meskipun sama sama bicara depan audiens anak muda.
Yakni Mas Eki Imanjaya. Selamat malam, Mas Eki.
Sebelumnya, KPU Kabupaten Bogor juga sudah menerima semua jenis logistik pemilu.
Dan kita bisa tahu kita sampai mana dan kita mau ke mana karena ada ukurannya, yaitu festival film.
Jadi kalau kita sudah punya carbon market, terjadilah transaksi.
Undang-undang perpajakan kita sudah.
Namun berbeda bila kondisi sedang ramai.
Itu yang saya sampaikan kepada Presiden Putin.
Selain itu, nantinya warga yang menempati diwajibkan membayar iuran perawatan gedung.
Kehilangan sang ayah membuat Ina harus mengambil alih tanggung jawab mengurus rumah.
Jadi ini siap atau sudah siap dimakan.
Ini bagianlah dari peraturan sekarang, environmental, social, and governance.
Pemulihan ekonomi pasca pandemi memang belum pada kembali normal.
Nah, ini udah sampai di warung sate.
Pertemuan ini diisi dengan sesi tanya jawab dan penyampaian aspirasi kepada pasangan capres-cawapres tersebut.
Manajemennya udah salaman waktu itu.
Usaha kepiting bakau biasanya dilakukan di tambak dengan memanfaatkan lahan yang cukup besar.
Ini salah satu indikasi pemulihan, tapi pemulihannya memang relatif belum merata.
Tapi kalau negara emerging lain, Indonesia masih jauh lebih baik.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu juga mungkin yang sering juga di media sosial juga begitu ya.
Tapi terlepas dari itu, karena sebagai anak muda juga saya memiliki energi yang lebih.
Meski mendapat bantuan beasiswa dari pemerintah,
Itu semuanya tujuannya tidak hanya pemulihan ekonomi tetap terjaga, tapi juga fondasi ekonomi lebih baik.
Yang kedua, mereka juga harus menguasai Arab Braille.
Kalau gue baca lu di artikel di DBL.
Alhamdulillah setelah adanya Baitul Quro.
Nah, kebetulan saya lagi nyari-nyari hijab.
Mungkin banyak yang sudah berkeluarga, mungkin banyak yang tidak seperti gue, nggak mikirin masalah ini itu.
Ketua Tim Kampanye Nasional Koalisi Indonesia Maju, Rosan Roslani juga yakin.
Bagaimana gizi si ibunya saat hamil.
Nabila yang mengidap gangguan psikis harus rutin mengonsumsi obat penenang yang bisa berdampak buruk bagi anak mereka jika minum ASI dari Nabila.
Dilaksanakan sebelum akhirnya kadaluarsa.
Dr. Karen Broadley adalah sukarelawan di Drug Advisory Council Australia.
Tetapi bukan yang gede-gede itu saja.
Tahun ini merayakan hari jadinya yang ke-40.
Suatu saat terjadi kerusuhan, amit-amit ada bombing di sekitarnya.
Si Tasya kan dia masuk smp.
Saatnya kita sebagai penonton juga ikut serta di sini ya.
Sehingga ia dapat menekan biaya pengeluaran.
Itu dari dividen, dari royalti, dari pajak semuanya.
Sudah meluluskan puluhan orang dari tiga angkatan.
Ya enggak tahu ya, Pak. Pokoknya kepingin aja.
Dan itu dari tadi saya melihat cukup tepat waktunya, Maggie.
Acuviarta menambahkan, koperasi simpan pinjam seharusnya dapat memenangkan persaingan.
Artinya pajak yang kita collect dari berbagai sumber tadi, ada yang tadi bayarnya hanya 0,5.
Rantai pasoknya memang seperti itu.
Kemudian ketika kita bisa apa.
Bukan menjadi tanggung jawab orang tua.
Biar nanti juga dia nggak lengket kalau dibalik.
34. Karena kalau mau nembak 3 point juga gak apa-apa gak dimarahin.
Pendengar, dengan meningkatnya kebutuhan untuk mengelola biaya hidup.
Kira-kira ada harapan-harapan nggak? Nggak.
Panjang psikologi media ya. Sebetulnya konten kekerasan itu sudah ada sejak lama.
Jadi tapi bukan merupakan kewajiban.
Oh, iya iya iya. Si Amelia Putri.
Jurusan yang sama di kampus Berbadan Layanan Umum.
Jadi ininya alat penyelamatannya nanti akan digantung dan dikerek gitu dari bawah ke atas.
Koordinator Fungsi Penerangan Sosial dan Budaya KBRI London.
Kayak gimana tuh Mbak keadaan yang Mbak rasakan di sana?
Gue tadi kan nge-search nama lu ya tadi siang ya.
Maka kita menganjurkan komitmen terhadap.
Iya kan, gap jauh, jadi langsung dimainin.
Itu juga sangat.
Seperti misalnya pada waktu dotcom bubble tahun 2001, terjadi koreksi besar perusahaan terutama yang melantai di bursa.
Wih, tapi berarti target lu emang ini terus ya?
Orang-orang kaya, korporasi sudah banyak mendapatkan insentif perpajakan.
Agar kemudian lebih menarik bagi pemilih muda yang ternyata tidak memprioritaskan usia begitu, Mas Abraham.
Tapi wacananya seperti wali kotanya Bangkok gitu ya.
Karena warga-warga yang tadinya bisa diam di rumah.
Semuanya harus untuk bangsa dan negara.
Selama pemilu terjaga dan sampai sekarang alhamdulillah terjaga suasananya tetap oke, semuanya harus kampanye.
Dan itu akan membuat mental lo maju.
Kedua warga negara Indonesia saat menjalankan tugas.
Sangat berguna buat mereka untuk. Hmm.
Oleh sebab itu, memang saya mengajak kita semuanya merubah mindset kita.
Satu sisi kita jangan bikin film untuk festival.
Dan positivity rate 7,6% dalam sepekan terakhir.
Pengunjung serasa diajak berkeliling merasakan berbagai musim.
Nah, kalau kita bicara soal sistem integrasi pada moda transportasi publik, maka sedikitnya ada tiga aspek yang mesti dipenuhi.
Yang merupakan perguruan tinggi negeri berbadan hukum.
Tidak bisa keluar gimana.
Keren banget.
Karena ini bisa menjadi sarang penyakit.
Itu bukan karena dampak atau sedang terjadi fenomena heat wave.
Dan belum ada konfrontasi ataupun cross check antara keterangan Firly Bahuri dengan keterangan saksi-saksi yang lainnya.
Taman yang berdiri di atas lahan seluas 5,2 hektare ini memiliki tampilan yang jauh lebih modern dan tertata.
Selamat kembali melanjutkan tugas.
Sekarang OJK yang harus melakukan dan itu menjadi sesuatu yang harus kita develop secara bersungguh-sungguh dan kreatif.
Sebelumnya dari beberapa riset itu 34% startup yang gagal atau bangkrut itu biasanya karena produk yang dijual tidak mendapatkan pasar yang sesuai.
Minggu lalu kerja tapi WFH, ini baru ke kantor hari ini pertama.
Karena percuma aja kalau misalnya ada Formula E 2050 gitu.
Separuh penyakit bayi semua hilang juga.
Untuk berkarya pastinya, dan selain itu juga dengan harapan bisa menembus festival film bergengsi.
Menurut laporan itu, penyebab terbesar kejahatan dunia maya.
Kitab-kitab dasar, juga BTQ, baca tulis Al-Quran, itu mereka udah mulai bisa dialog juga dengan bahasa Inggris karena.
Artinya penerimaan pajak sebagian juga sudah habis.
Tim nasional itu dijadikan iming-iming untuk orang pindah warga negara gitu.
Cabangnya ada dua, dan keduanya berada di Kabupaten Bandung.
Yang sebelumnya selalu negatif.
Ini contoh, dan ini pernah saya lakukan.
Dalam situasi geopolitik, kebijakan itu sering tidak available.
Bos Rans Nusantara FC itu masuk menjadi salah satu dari 83 calon Exco PSSI.
Maksudnya SMP masuk gitu baru masuk basket.
Transfer ke daerah akan tetap besar dalam hal ini.
Skema ini memungkinkan seluruh warga Australia dan beberapa pengunjung luar negeri.
Kemudian bumbu bawang merah yang dipotong-potong.
Salah satunya adalah mendukung transisi energi.
Bikin dulu liga untuk U17.
Sama ibu-ibu anak yatim.
Bantuan susu formula ini sangat meringankan beban Siti Saudah.
Pernyataan Mendikbud Ristek Nadiem Makarim terkait sekolah wajib menggelar PTM.
Kepada orang yang sedang mencari keluarga itu bahwa oke.
Maka kita bisa mengintroduce instrumen yang disebut carbon tax.
Nanti gula darahnya juga akan bisa rendah.
Yang artinya kalau dikalikan itu kurang lebih sekitar 500.
Sebelum selesai term adalah semua proyek-proyek nasional bisa diselesaikan.
Agar tak menabrak batu atau bahkan terbalik saat tersapu arus deras.
Ya makanya deket-deket lah, Bu, ya kan.
Mungkin terakhir Bu Menteri, ESG, karena ini sesuatu yang juga Bu Ani.
Telah memberikan informasi yang komprehensif.
Bagaimana taxation untuk antar negara terutama di era digital yang lebih adil.
Pendirian tenda di beberapa tempat, kemudian korban yang luka di rumah sakit itu bagaimana?
Itu dipakai untuk pertemuan-pertemuan mencari jodoh.
Pada mau pensiun, baru mau pensiun semua.
Ini kalau kita lihat kemarin kayaknya dia habis.
Mau dia perubahan, perbaikan.
Syaratnya cukup membawa kartu tanda penduduk DKI atau surat keterangan domisili.
Ya, itu tadi sudah saya bahas juga terkait dengan apa yang harus dilakukan di dalam sebuah venue.
Dan besok temanya ekonomi digital dan sebagainya.
Juga di tim-tim yang ada di atas Louvre.
Keluhan dari masyarakat saat ini.
jadi apakah ada cara untuk mencari penyakit yang tidak berhubungan dengan penyakit yang ada di jalan ini
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju hadir bersama saya.
Menjadi tata kotanya ikut buruk juga.
Kemudian ditambah dengan dampak dari perubahan iklim yang memicu tadi.
Tantangannya adalah di kuartal ketiga dan kuartal keempat, apakah bisa menjaga momentum pemulihannya tetap tinggi.
Sekitar 430 km barat daya kota.
Dicari mana yang objektifnya itu paling tepat.
Sehat. Siang, Mas Iman, Pak Saiful ya.
Jadi mereka tidak punya BPJS.
Nah, sebenarnya yang krusial adalah anak muda ini bisa disapa melalui cara apa?
Garing ya sekarang yang OVJ garing ya?
Misalnya dagingnya dulu, terus kita taruh keju di atasnya.
Terus yang kedua adalah menguatkan putusan sidang Komisi Kode Etik Polri bernomor NT garis miring 70.
Kita tidak akan langsung, tadi saya sudah membahas tentang crowd control atau crowd management.
Terbuka dalam segi wawasan, dalam segi pengalaman.
Atau ancaman cyber terhadap individu.
Jalan tol ini telah terbangun sampai saat ini 2.040 kilometer.
Kalau tadi berita yang saya bacakan, PT Timah mengaku mengalami kerugian 450 miliar rupiah.
Yakin nggak membahayakan kesehatan?
Dibenarkan dengan alasan-alasan tadi itu?
Kebiasaan bermedia yang lebih sehat ya.
Namun ia mengatakan jumlah tersebut hanya sebesar 1% dari jumlah pinjaman rumah yang belum dibayar per bulan.
Kalau dulu sektor digital selama pandemi booming karena semuanya hiring.
Ini juga tidak akan tidak menghambat aktivitas Anda dalam berkegiatan sehari-harinya.
Korban diperkirakan akan terus meningkat.
Iya, dan kita 2060 harus net zero emission.
Pasti udah ada pilihan mah ada sih.
Sehingga kemudian kan kalau satu tim ketemu teman-teman.
Jadi kita pasang di angka 5% sampai 5,3.
Waktu itu tuh sebenarnya nggak mau ikut basket juga.
Keamanan Cyber Direktorat Sinyal Australia.
Karena dalam satu hari itu belum tentu dia makan dapat tiga kali.
Gitu. Ilmunya sudah bermanfaat, mungkin untuk suatu saat ke depannya ya bisa amal jariah lah.
Volunteer karena tertarik dengan event-event besar olahraga. Aku kan pernah ikut Asian Games 2018.

Juga ada wacana terkait dengan perubahan.
Karena hal ini menunjukkan bahwa Anda berada dalam tekanan finansial.
Kalau Anda melihat sudut pandang psikologi perbuatan yang dilakukan oleh pelaku ini yang merekam, ini seperti apa dalam dunia psikologi, Mbak Laras?
Gue tahu itu bukan masalah nasionalis atau apa.
Untuk berkonsultasi dengan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Oke, ini langsung mungkin saya lempar ke Pak Kiki terkait tadi yang Mas Bima juga komentari.
Karena makanan di sini tuh kayak kurang halal foodnya.
Dan berbagi dengan yang lainnya. Penerangan pun nggak ada.
Ini sambil nanti kita kerja lagi ya.
Emang bener-bener nggak ada ASInya, udah dipancing.